Antrean dan kemacetan panjang ini terpantau di kilometer 85 Tol Cipali, wilayah Cipeundeuy, Subang, Jawa Barat, Kamis pagi.
Di titik ini kendaraan yang melintas dari ruas jalan tol Cipali dari arah Jakarta menuju Cirebon terjebak kemacetan parah.
Kendaraan hanya bisa merayap, berjalan perlahan sekitar 10 sampai 20 km per jam dan sesekali berhenti.
Menurut pengendara, kemacetan ini sudah mulai dirasakan sejak kilometer 79 wilayah perbatasan Purwakarta dan Subang.
Dan titik kemacetan masih panjang hingga kilometer 92 wilayah Kalijati, Subang.
Sementara berdasarkan konfirmasi melalui pesan elektronik kepada pihak Astra Tol Cipami maupun informasi yang disampaikan melalui aplikasi My Info Cipali.
Terdapat aktivitas perbaikan jalan di beberapa titik.
Seperti kilometer 93 dan 100.
Selain itu, ada juga aktivitas pelebaran jalan.
Kejebak macet, Pak? 1 jam ada. Sampai 1 jam. Ini berhenti dulu ini manasin ininya, dinginin mesin. Oh, dinginin mesin. Kepadatan arus lalu lintas juga terjadi di ruas tol Cipularang dari Jakarta menuju Bandung pada Kamis pagi.
Kepadatan kendaraan terpantau di kilometer 82 ruas tol Cipularang wilayah Jatiluhur, Purwakarta.
Kendaraan dari arah Jakarta yang didominasi mobil pribadi dan bus memadati ruas tol sejak pagi hari.
Kondisi ini juga terjadi di titik lain, tepatnya di kilometer 79 arah ke Bandung.
Banyaknya truk besar yang melaju lebih lambat membuat arus lalu lintas yang telah padat semakin tersendat.
Kepadatan arus lalu lintas diprediksi masih akan terjadi hingga 3 hari ke depan.
Di kawasan Puncak Bogor, Jawa Barat, kemacetan panjang juga terjadi sejak Kamis pagi.
Antrean kendaraan terjadi mulai Simpang Gadog, Selarong hingga Megamendung.
Para pengendara harus menunggu antrean selama lebih dari 1 jam.
Lantaran laju kendaraan bergerak perlahan.
Sebelumnya petugas melakukan penyekatan ganjil genap selama 1 jam di Simpang Gadog.
Untuk mengurangi jumlah kendaraan yang masuk.
Rencananya polisi menyiapkan rekayasa satu arah secara situasional.
Untuk mengantisipasi membludaknya kendaraan pada libur panjang akhir pekan ini. Tim Liputan CNN Indonesia.